Ya, orang tua gelandang andalan Indonesia, Andik Vermansah, berharap kali ini anak mereka bisa meraih trofi Piala AFF.
Andik telah dua kali tampil di gelaran AFF dan kembali menjadi andalan di sektor sayap tim Garuda.
Kedua orang tua Andik Vermansyah yang berada di Surabaya berharap anaknya kali ini bisa mempersembahkan trofi juara.
Walaupun hanya bisa memberikan dukungan doa, namun keluarga Andik sangat berharap Andik bisa memberikan yang terbaik bagi Indonesia.
Kedua orang tua Andik, Saman dan Jumayah, juga sangat bangga menunjukkan foto-foto Andik saat merintis karir sebagai pesepak bola.